Politikus dan juga kader Partai PD Perjuangan Budiman Sujatmiko resmi dipecat dari PDI Perjuangan.
Pemecatan ini adalah buntut dari dukungannya ke baca pres Prabowo Subianto.
Surat yang memuat keputusan partai untuk memberikan sanksi kepada Budiman Sudjatmiko ditandatangani oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dan juga Sekjen Hasto Kristiyanto.
Kabar pemecatan ini santer setelah Budiman mendeklarasikan mendukung bakal calon presiden Prabowo Subianto dari Partai Gerindra.
Saat dikonfirmasi melalui pesan singkat perihal pemecatan ini, Budiman hanya menjelaskan tetap akan meneruskan apa yang telah ia lakukan.
Namun Budiman juga mengatakan belum berpikir untuk bergabung dengan Partai Gerindra.